Sejak videonya mendandani nenek berusia 60 tahun menjadi mirip remaja viral di media sosial,
Ari Izam kebanjiran order merias. Tawaran tidak hanya datang dari wanita di Indonesia, tapi juga
Mancanegara, salah satunya berasal dari Malaysia. Pria yang berprofesi sebagai makeup artist ini
Tidak menyangka jika video mendandani nenek berusia 60 tahun yang diupload ke media sosial.
Bisa viral seperti saat ini. Video itu viral ya Mas ya, banyak banget yang hubungin saya bahkan.
Sampai ada yang dari Malaysia, ya ada ibu-ibu dari Malaysia itu ngomong, apa namanya, ngubungin saya.
Berapa harga make up ini gitu, sampai banyak yang nanya berapa harga make up seperti ini.
Makeup untuk orang tua biar bisa kelihatan muda ini. Padahal saya sendiri sih nggak mematok harga.
Karena memang saya belum pernah buka jasa make up untuk orang tua biar kelihatan muda ya, Mas ya.
Make upin wedding kan ya. Kemampuan Ari Izam merubah penampilan nenek yang begitu kontras tidak hanya
Membuat warganet kaget dan memuji. Anita Mirzana yang menjadi objek dalam video Ari juga kagum dan
Pangling dengan wajahnya sendiri. Nenek berusia 60 tahun ini mengaku mendapat pujian dari teman
Dan kerabatnya. Terus saya merasa cantik sekali setelah di make upin oleh Mas Ali dan saya sangat pangling.
Dengan muka saya sendiri, ya kaget ya. Riasan yang dibuat Ari tidak hanya bagus, tapi juga bisa bertahan.
Dalam waktu yang cukup lama. Ari menyatakan bahwa make up transformasi yang ia buat bisa bertahan.
Hingga lebih dari 18 jam. Tim Liputan CNN Indonesia.